Live. Sudah, Mbak. Baik, teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman media yang saya hormati, pada kesempatan sore ini kita akan bersama dengan
Sekjen Majelis Ulama Indonesia, Pak Amirsyah Tambunan, dan bersama juga Ketua Bidang
Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19. Saya Heri Prianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik.
Satgas, akan bertindak sebagai moderator untuk konferensi pers sore ini. Silakan teman-teman.
Mempersiapkan pertanyaannya, bisa lewat live ataupun lewat menu chat, maupun nanti kita akan
Live tanya jawab. Kita punya waktu sekitar 45 menit.
Untuk acara sore hari ini. Teman-teman semua, kita tahu satu bulan lagi, itu kurang dari satu bulan ya.
Kita akan memasuki Idul Adha, di mana ini merupakan salah satu hari besar bagi umat Islam dan di
Sejumlah daerah Indonesia ini juga merupakan momen untuk terus berkumpul gitu, untuk bersilaturahmi.
Dalam situasi pandemi ini tentu saja ada banyak batasan-batasan yang harus dilakukan, ada banyak.
Protokol kesehatan yang harus kita penuhi. Bersama kita ada Pak Amirsyah Tambunan, nanti akan
Menyampaikan poin-poin apa saja kira-kira yang harus diperhatikan, termasuk kemudian fatwa apa.
dari Majelis Ulama Indonesia terkait dengan
Periode Idul Adha nanti yang harus diperhatikan oleh umat Islam dalam menjalankan ritual ibadah.
Mas Sony nanti akan banyak menyampaikan soal protokol kesehatan, perubahan perilaku, dan hal-hal.
Apa saja yang akan dan perlu dipersiapkan. Saya nggak akan lama-lama untuk memulai diskusi ini. Silakan.
Teman-teman mempersiapkan pertanyaan juga, nanti juga ada bisa di.
akan menjawab pertanyaan tersebut nanti juga ada bisa disampaikan saya berharap akan menjawab pertanyaan tersebut nanti juga ada bisa disampaikan saya berharap
Pak Amirsyah Tambunan untuk menyampaikan poin-poin yang saya maksud tadi. Silakan, Pak.
Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua, Pak Sony, Pak Eri.
Rekan wartawan, di sini saya juga ikut bergabung ke ketua tim kerjasama program penanggulangan COVID.

Penanggulangan Bencana BNPB, yaitu Pak Azrul Tanjung. Saya juga mengundang Dr. Asharuni Amsoleh, Ketua Majelis Ulama Indonesia bidang
Pertanyaan teman-teman wartawan, saya menyampaikan secara umum ada dua.
Pertama, bahwa Majelis Ulama Indonesia melalui ikhtiar yang dilakukan.
Perubahan perilaku ini berbasis fatwa, ada setidaknya 13 fatwa yang telah
Diterbitkan oleh Majelis Ulama Indonesia. Di antara fatwa itu adalah panduan.
Dalam melaksanakan ibadah. Dalam melaksanakan ibadah itu, seperti kita ketahui,
Ada di bulan Ramadan, ada ibadah Jumat, bahkan juga nanti termasuk.
Idul Adha ya. Oleh karena itu pada prinsipnya ibadah yang kita lakukan.
Ini adalah ibadah yang untuk melakukan pengabdian.

Jadi ibadah itu ada dua, ibadah yang masuk kategori ibadah mahdhah.
Dan ghairu mahdhah. Mahdhah itu adalah ibadah yang khusus seperti sholat, ya.
Yang ghairu mahdhah itu adalah ibadah terkait dengan ibadah secara umum.
Yang intinya untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka meningkatkan.
Keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tentu ibadah ini memiliki sarana.
Dan prasarana ya, tempat. Salah satu tempatnya itu adalah masjid. Selama ini masjid sudah kita minta.
Untuk menegakkan protokol kesehatan bersama Ketua Umum Dewan Masjid.
Mantan Wakil Presiden, itu senantiasa kita komunikasikan juga melalui sekjennya.
Yaitu Dr. Imam Daruqutni. Yang kebetulan beliau juga di Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Untuk meningkatkan disiplin protokol kesehatan.
Seperti kita ketahui adalah dengan cara pakai masker, ya, cuci tangan yang bersih.
Setiap kali masuk masjid, dan kemudian menjaga jarak, ya, jarak aman tentu.
Yang ketiga, yang keempat, kita juga sering mengajak jamaah supaya senantiasa berolahraga.
Meningkatkan apa itu namanya disiplin dalam hal ini untuk meningkatkan imunitas.
Termasuk olahraga itu jangan panik, istirahat yang cukup.
Kemudian juga termasuk kaitannya dengan memakan makanan yang halal dan thayyib.
Dan terakhir, berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi saya sering menyebut
Ini cara 5 sehat, 6 sempurna. Ya.
Kalau kita lebih ringkas lagi dengan tiga wajib yang sudah sering kita ekspos di media.
Ini dalam menghadapi ujian ini kita harus kuat memperkuatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Demikian juga ikhtiar kita adalah wajib aman, yaitu menjaga jarak aman.
Sehingga tidak kerumunan.
Demikian juga kewajiban kita untuk terus memperkuat imunitas.
Tentu dengan makanan-makanan yang halal dan thayyib.
Saya kira itu pengantar singkat yang dapat saya sampaikan.
Teman-teman di sini ada sudah bergabung Pak Jrul, Mas Niam.
Kalau sudah bergabung.
Nanti kita persilakan kepada teman-teman wartawan.
Kalau ada pertanyaan-pertanyaan yang mau disampaikan.
Iya, terima kasih Pak Kiai.
Mungkin bisa disampaikan terkait dengan protokol kesehatan menghadapi Idul Adha ini.
Yang dari Majelis Ulama Indonesia.
Apa saja yang perlu diperhatikan oleh umat?
Ya, secara umum seperti kita katakan tadi, protokol kesehatan itu.
Saya ingin mengatakan bahwa sudah saatnya protokol kesehatan itu kita jadikan contoh di masjid ya.
Supaya apa? Supaya jamaah masjid jangan sampai menjadi klaster baru di dalam penyebaran.
Kenapa? Karena disiplin yang kita lakukan tidak hanya di dalam masjid.
Tapi juga di luar masjid.
Nah, karena itu protokol yang dimaksud tadi itu secara umum saya sudah sampaikan.
Mencuci tangan, pakai masker, jaga jarak.
Nah, sekarang hal-hal yang semacam ini kelihatannya mulai longgar ini.
Dan karena itu kita minta kepada semua pihak harus secara equal ya, sama perlakuan.
Tidak hanya di masjid, tapi juga di mal-mal, pertemuan umum, di kantor.
Jadi harus apa namanya, secara adil dan jujur kita menerapkan protokol kesehatan ini secara bersama-sama.
Agar apa? Agar tercipta kekompakan.
Itu pertama. Yang kedua, tercipta kebersamaan.
Karena dengan kompak dan bersama-sama kita bisa.
Ya, itu saya kira yang perlu kita tegaskan.
Sekali lagi mari kita hadapi pandemi COVID ini dengan bersama-sama.
Dengan kesadaran kolektif kita bersama.
Bahwa ini bukan hanya tugas pemerintah, tapi tugas seluruh bangsa Indonesia, termasuk rakyat Indonesia.
Baik, sebelum ke Pak Sony, saya ada satu untuk bisa memperjelas terkait Idul Adha.
Ini berarti ketika.
Sholat idnya itu apakah diizinkan ataukah kemudian dibatasi?
Karena dalam ketentuan pemerintah mengenai PPKM Mikro ini,
Untuk di zona merah itu untuk sementara tempat ibadah ditutup.
Kemudian yang kedua, bagaimana juga dengan ritual penyembelihan hewan kurban.
Apa saja yang harus diperhatikan?
Ya, jadi terkait dengan kebijakan penutupan ini,
Ada banyak hal yang perlu kita pertegas ya.
Pertama, di dalam fatwa MUI itu disebutkan ada zona yang terkendali dan tidak terkendali.
Kalau dalam istilah pemerintah itu ada zona merah.
Zona merah itu tentu ada fakta-fakta di mana di daerah tersebut.
Terbukti ada terkena COVID.
Ya, sebutlah misalnya di BNPB ada yang terkena.
Nah, ini memang harus di sementara di lockdown.
Nah, kalau ternyata ini terbukti ada di masjid tertentu,
Maka kalau dengan protokol kesehatan juga harus kita terapkan.
Ya, hal yang sama.
Tapi kemudian jangan digeneralisir.
Semua harus ditutup.
Nah, ini saya kira kurang bijak ya.
Artinya perlu.
Kita dalami mana yang dimaksud dengan zona merah atau istilah fatwa itu, mana yang dimaksud.
Dengan daerah terkendali dan tidak terkendali.
Nah, oleh karena itu, di sinilah diperlukan Satgas, ya, tingkat provinsi, kabupaten kota.
Sampai kepada kecamatan.
Nah, karena itu lewat siaran pers ini saya menyerukan kepada semua pihak, terutama pihak
Satgas, masih ada waktu.
Untuk mempersiapkan lakukan konsolidasi antara kecamatan, kelurahan, RT RW, sehingga ini kita bisa mempunyai satu persepsi yang sama.
Istilah di MU itu ada yang kita kenal dengan tasfiyatul man.
Wa tansikul harokah, yaitu memantapkan pemahaman.
Pemahaman kita.
Rangka bagaimana mencegah apa menegakkan.
Pihak saja, tapi harus semua pihak.
Nah, sekali lagi,
Saya mengajak pada
Utama pengurus masjid.
Apa yang disebut dengan
Apa, dewan masjid, ya.
Pada tataran provinsi.
Kabupaten kota, kepala tingkat.
Pusat. Ini kita harus.
Membicarakan mana yang.
Dimaksud dengan zona merah.
Atau dalam fatwa itu.
Mana yang dimaksud dengan
Zona terkendali dan
Tidak terkendali. Saya kira.
Terima kasih Pak Mirsad. Saya rasa.
Dengan kebijakan di.
Atau zonasinya seperti apa.
Nanti akan diperhatikan oleh
Para pengurus masjid gitu.
Silakan Mas Sony akan menambahkan.
Beberapa poin penting.
Mungkin sebelum Mas Sony.
Di sini ada lembaga kesehatan.
Pak apa ini?
Termasuk Pak Ajrul.
Supaya kami agak bisa melengkapi ya.
Mudah-mudahan Mas Niam.
Ketua bidang Fatwa juga bisa.
Sebelum ke Mas Sony.
Supaya lebih lengkap. Baik.
Mas Sony, ini ada.
Pak Ki Agus atau ada Mas Niam.
Kalau mau melengkapi.
Apa yang disampaikan.
Silakan Pak Asrori Niam.
Kalau gitu langsung BNPB dulu, Bu, ya.
Asrorinya belum nyambung.
Ya, ini ada.
Dari lembaga kesehatan ada Dr. Bayu. Ya, silakan.
Oh, ada, Dokter Bayu, silakan.
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi ajmain.
Yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in.
Yang kami hormati
Tamudan dan Sekjen.
Para kiai, alim ulama, dan sejawat sekalian.
Terima kasih atas waktu dan kesempatan.
Dan memang melihat suasana pandemi COVID-19 yang boleh dikatakan
Tanda kutip menggila lah boleh dikatakan.
Di mana terjadi penyebaran yang sangat dahsyat sekali di masyarakat.
terutama pada anak-anak dan kaum rentan lainnya, termasuk orang tua.
Yang kalau kita lihat dari Jawa Timur, Lampung.
Kemudian kemarin juga di Jawa Barat dan DKI hari ini.
Di mana rumah sakit boleh dikatakan tugas kesehatan kewalahan.
Dan juga tim pemulasaran jenazah juga terjadi pekerja yang overload.
Tentu hal ini harus kita sikapi secara bersama-sama.
Dan juga dari MUI juga ini adalah suatu hal yang organisasi atau institusi yang sangat strategis.
Sehingga menjadi panutan masyarakat bisa memberikan.
Fatwa-fatwa yang kira-kira bisa memutuskan rantai penyebaran pandemi COVID-19 ini.
Dan mungkin juga kita harus melakukan tindakan nyata.
Baik berupa himbauan maupun anjuran ataupun fatwa.
Serta secara langsung mungkin melalui media-media.
Baik itu media daring maupun luring yang kita siarkan melalui televisi.
Formal maupun informal, bisa menyejukkan dan mengajak masyarakat.
Turut serta aktif memutuskan rantai penyebaran terhadap COVID-19 ini.
Itu saja dari saya, dan kami dalam hal ini siap membantu dari lembaga kesehatan.
Siap bekerja sama dengan pihak-pihak terkait.
Saya mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Saya ini lagi di luar, Bu ya, jadi agak kurang kondusif.
Saya nggak pakai video ya.
Terima kasih teman-teman BNPB, teman-teman wartawan.
Saya Azrul Tanjung, Ketua Tim Penanggulangan COVID kerjasama MUI BNPB.
Berbasis fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Dalam rangka terus menekan angka penyebaran.
Kita sudah melakukan berbagai hal ya.
Ini kita sudah menghimbau, terutama secara daring ya.
Teman-teman MUI se-Indonesia.
Juga pengurus masjid, pondok pesantren, dan lain sebagainya.
Menjalankan fatwa yang sudah dikeluarkan Majelis Ulama Indonesia.
Nah, fatwa ini kan banyak sekali ya, tidak hanya
Tentang vaksin, tapi juga tentang menyangkut ibadah.
Misalnya ibadah sholat Jumat yang boleh dilakukan dengan mengganti zuhur ya.
Kemudian ada juga fatwa tentang
Di rumah saja kalau memang wilayah itu.
Wilayah atau zonanya masuk zona merah.
Kemudian walaupun zonanya hijau.
Kita tetap melakukan protokol kesehatan.
Dan lain sebagainya.
Nah, kita juga pendekatan-pendekatan keagamaan ini kita lakukan secara terus-menerus.
Misalnya memberikan pemahaman-pemahaman kepada masyarakat.
Bahwa betul misalnya perintah agama itu.
Sholat itu kan rapat kan barisan itu. Itu perintah agama.
Tapi dalam kondisi pandemi ini.
Perintah merapatkan itu.
Kita juga sudah carikan alasan alasan agamanya.
Untuk melakukan sholat yang lebih renggang.
Dengan protokol kesehatan termasuk memakai masker.
Nah, dalil-dalil ini sudah kita siapkan, misalnya apa?
Misalnya bahwa menghindari musibah lebih utama daripada mendapatkan manfaat, nah itu.
Hal-hal seperti inilah misalnya kita sebarluaskan kepada masyarakat.
Karena mengejar yang sunnah itu lebih utama daripada.
Apa.
Nyawa kita lebih utama daripada mengejar sunnah.
Nah, Idul Fitri, Idul Adha ini kan sesuatu yang sunnah ya.
Tetapi nyawa kita lebih utama daripada kita mengerjakan yang sunnah ini.
Nah, tetapi kalau zonanya hijau, ya tetap kita lakukan.
Kita juga tidak boleh melarang kalau zona hanya hijau untuk mereka mengadakan sholat Id.
Tetapi sekali lagi, tetapi tetap dengan protokol kesehatan yang ketat, gitu ya.
Menjaga jarak, ya menjaga kebersihan, masker dan lain sebagainya.
Nah, ini tambahan saya Bu ya Sekjen, mohon maaf, saya ini lagi apa Sekjen?
Lagi di tukang cukur ini Buya Segen.
Karena sudah gondrong sekali rambut saya, diprotes banyak teman.
Kemarin waktu kayak MUI ketemu Ketum.
Dan ketemu sekjen dibilang rambut saya sudah kurang pantas.
Nah, hari ini baru sempat tukang cukur. Baik.
Terima kasih saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Sony, sedikit lagi, Mas Heri, ada Sekretaris Komisi Fatwa Mas Miftahul Huda.
Silakan Mas Mita.
Baik, terima kasih Pak Sekjen.
Saya agak terlambat tadi ya joinnya.
Nggak apa-apa, silakan. Nggak apa ya.
Pelaksanaan Idul Adha dan
Sholat Idul Adha serta penyembelihan hewan kurban.
MUI sudah mengeluarkan fatwa nomor 36 ya tahun 2000.
Tentang sholat Idul Adha dan penyembelihan hewan kurban saat wabah COVID-19.
Kita ketahui bahwa sholat Idul Adha itu merupakan sunnah muakkadah.
Yang menjadi salah satu syiar keagamaan ya.
Umat Islam itu mempunyai keinginan yang kuat untuk melaksanakannya.
Karena ini setahun sekali ya.
Sesudah Idul Fitri dan Idul Adha.
Ingin sekali melaksanakan itu secara berjamaah.
Tetapi dalam keadaan seperti ini,
Kita dalam fatwa ini kembali.
Pertama kembali kepada Fatwa nomor 14 tahun 2020.
Tentang penyelenggaraan ibadah di saat wabah pandemi COVID.
Jika tadi sudah disampaikan oleh Pak Azrul,
Jika suatu daerah itu zonanya merah,
Oranye atau merah.
Maka tidak diperkenankan untuk melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah di masjid ataupun tempat terbuka.
Karena itu sangat rawan sekali.
Boleh kita laksanakan sholat Idul Adha itu di rumah kita masing-masing berjamaah dengan keluarga.
Itu diperbolehkan untuk melaksanakan sholat Idul Adha.
Tentu dengan tetap melakukan dengan protokol kesehatan.
Seperti dengan memakai masker,
Atau ada sebelum masuk ke lokasi itu dengan dites suhunya.
Ada tempat cuci tangan dan hand sanitizer.
Serta protokol kesehatan yang lainnya.
Terkait dengan ibadah korbannya.
Dalam fatwa tersebut
Udhiyah atau penyembelihan itu adalah hukumnya sunnah muakkadah.
Dan dia tidak bisa diganti dengan uang atau barang lain yang senilai.
Karena ini aturannya sudah termaktub di dalam Al-Quran dan hadis.
Bahwa untuk sapi itu bisa mewakili untuk 7 orang.
Kalau kambing untuk satu orang.
Dan tidak bisa dinilaikan.
Tetapi kalau membayar dengan
Uang untuk dibelikan kambing hewan itu diperbolehkan.
Karena itu adalah namanya taukil.
Atau mewakilkan kepada panitia penyembelihan hewan kurban.
Di masjid atau di musola atau tempat-tempat lainnya.
Terkait untuk penyembelihannya.
Komisi Fatwa atau Majelis Ulama Indonesia.
Menghimbau untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Dengan cara apa? Penyelenggaraan.
Penyembelihan kurban harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Untuk mencegah dan meminimalisir potensi penularan.
Yaitu satu, pihak yang terlibat dalam proses penyembelihan.
Saling menjaga jarak fisik.
dan meminimalisir terjadinya kerumunan.
Ini tentunya di tempat yang zonanya hijau ya.
Kalau zona merah tetap tidak diperbolehkan.
Dia diarahkan ke rumah potong hewan.
Kemudian nanti dibagikan oleh panitia ke rumah masing-masing.
Kalau yang tadi memungkinkan.
Untuk dilaksanakan di zona hijau.
Maka tadi harus menjaga prokes.
Untuk mengurangi penularan COVID-19.
Kemudian juga membagi waktu.
Tidak hanya diselesaikan, disembelih di hari pertama saja.
Tapi bisa dibagi disembelih pada hari tasyrik.
Yaitu sampai tanggal 13 Dzulhijjah.
Itu dalam.
Rangka upaya meminimalisir.
Kerumunan yang diakibatkan.
Oleh penyembelihan hewan kurban.
Demikian juga pendistribusian.
Kalau dulu kan calon penerima diundang ya.
Disebarkan kupon, kemudian datang ke lokasi itu.
Sangat rawan, sehingga menghimbau.
Agar pendistribusiannya itu diantarkan.
Ke rumah masing-masing oleh panitia.
Demikian tambahan dari saya.
Baik, makasih Mas Miftah. Beliau ini adalah Sekretaris Komisi Fatwa.
Dan tadi Pak Julius sudah menambahkan.
Intinya memang begitu, Pak Sony.
Perubahan perilaku ini betul wajib kita lakukan.
Dalam rangka untuk menyelamatkan jiwa, nyawa.
Sehingga kita terhindar dari penyebaran COVID.
Silakan Mas Tony.
Silakan langsung aja, singkat dan padat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Buya Mirsyah.
Tambunan selaku Sekjen MUI dan teman-teman MUI.
Semuanya para wartawan.
Tentu kami di Satgas Penanganan COVID-19.
Mengapresiasi, berterima kasih atas dukungan MUI.
Di masa pandemi seperti ini.
Dan juga
Kita harus berhati-hati karena setiap kegiatan.
Harus dilakukan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Sehingga tidak menimbulkan penularan baru.
Terima kasih atas berbagai upaya dari MUI.
Fatwa yang telah dikeluarkan dan juga dukungan.
Sehingga informasi atau fatwa yang sudah dikeluarkan ini.
Bisa sampai kepada seluruh pelaksana panitia.
Panitia pelaksanaan Idul Adha nanti.
Saya sedikit saja, Mas Heri, ingin
Bisa nggak share screen sedikit, Mas Heri?
Ini nggak boleh soalnya di sini.
Boleh, Zikra minta tolong di Mas Sony. Iya, boleh, boleh, boleh. Bentar.
Jadi yang pertama tentu kami di bidang perubahan perilaku.
Bersama komunikasi publik akan mendiseminasikan informasi.
Tentang apa yang sudah diputuskan oleh teman-teman MUI.
Dalam rangka pelaksanaan Idul Adha aman dari COVID-19.
19. Kemudian yang kedua, kami ingin mengingatkan.
Kembali kepada seluruh masyarakat.
Ada beberapa titik lengah yang harus diwaspadai.
Saat pelaksanaan kegiatan Idul Adha.
Yang perlu untuk diantisipasi dengan baik.
Yang pertama adalah pada saat interaksi antar warga.
Melihat hewan ternak ya.
Ini juga tadi sudah disampaikan.
Lalu kemudian pada saat penyembelihan hewan kurban.
Penggunaan alat potong bersama.
Kontak fisik saat mendistribusikan hewan sembelih.
Lalu kemudian interaksi antar petugas di lapangan.
penggunaan peralatan atau peralatan yang berbeda
Atau perlengkapan terkait seperti misalkan alat timbang.
Pengemasan daging sembelih yang harus sebisa mungkin terhindar.
Dari kontaminasi virus, lalu kemudian masyarakat yang
Kemungkinan berkerumun dalam menyaksikan kegiatan pemotongan.
Dan pendistribusian daging ke masyarakat.
Tentu kita sudah tahu bahwa teman-teman MUI sudah menyampaikan.
sesuai dengan fatwanya bahwa sholat adalah hal yang harus diakses
Bahwa sholat di daerah yang mengalami
Tingkat penyebaran COVID-19 tergolong tinggi.
yaitu di zona merah dan zona orange.
Agar dilakukan di rumah masing-masing.
Lalu kemudian juga kita tadi sudah sekali lagi kami menekankan bahwa.
Sholat dapat diadakan di masjid dan lapangan hanya di daerah.
Yang dinyatakan zona risiko rendah atau aman dari COVID-19.
Yaitu zona hijau dan zona kuning berdasarkan penetapan zonasi.
Yang sudah dilakukan termasuk oleh Satgas daerah.
Jadi mohon untuk memperhatikan bagaimana zonasi di wilayahnya masing-masing.
Kemudian juga mohon di dalam pelaksanaan Idul Adha.
Baik untuk pelaksanaan ibadah sholat Idul Adha maupun juga pemotongan hewan kurban.
Ada pihak dari Satgas pelaksana di tempat dengan
Yang berkoordinasi dengan Satgas daerah.
Jadi koordinasi dengan Satgas daerah sangat penting dalam rangka.
Untuk melihat atau pengawasan pelaksanaan yang aman dari COVID-19.
Saya pikir itu saja.
Terima kasih sekali lagi kepada teman-teman dari MUI.
Pak Sekjen luar biasa ini.
Tadi mendadak langsung mensupport Pak Sekjen.
Minggu lalu kita sudah sempat berdiskusi.
Jadi kami pikir demikian, Mas Heri, kami kembalikan.
Ya, terima kasih Mas Sony.
Jadi semakin clear sebenarnya tentang how to-nya gitu ya.
Bagaimana kita menjalankan menghadapi Idul Adha nanti.
Baik dalam ritual ibadahnya maupun penyembelihan hewan kurban.
Tadi juga sudah cukup lengkap disampaikan Pak Mirza, Pak Miftahul Huda.
Sama Dr. Bayu juga tadi.
Mungkin teman-teman kita masih punya waktu.
Boleh kalau ada pertanyaan disampaikan.
Yang pertama saya coba bacakan dulu.
Ini dari Mas Firdaus ya.
Menurut Ketua MUI Jakarta dan Ketua DMI Jakarta.
Yang menyerukan meniadakan sholat Jumat.
dengan mengganti sholat zuhur di rumah masing-masing.
Artinya seruan untuk umat di Jakarta sudah tegas, bukan himbauan.
Mohon Bapak Sekjen MUI itu Buya Amirsa.
Untuk tegas saja meniadakan sholat Jumat.
Selama PPKM berlaku hingga 5 Juli.
Mohon MUI Pusat sinkronkan dengan seruan MUI DKI.
Ini mohon ditanggapi.
Saya rasa tidak ada pertentangan tadi ya.
Tapi boleh Buya Amirsyah untuk menyampaikan sekali lagi.
Jadi ada memang seruan Ketua MUI Provinsi.
Bersama Ketua DKM ya, DKI Jakarta.
Yang juga setelah dikonfirmasi, setelah diklarifikasi,
Sama seperti yang disampaikan dari Komisi Fatwa tadi.
Jadi memang ada dua zonasi yang harus diperhatikan ya.
Yaitu ada zona hijau, ada zona merah.
Jadi misalnya zona merah itu sudah terbukti.
Bahwa di situ memang terjadi.
Ada terbukti bahwa jamaahnya terkena COVID misalnya ya.
Dan jamaah itu kan bisa kita deteksi, kita kenali satu persatu.
Nah, dalam kondisi semacam itu,
Maka sebaiknya seperti yang disebutkan tadi,
Kita sholat di rumah saja.
Karena inilah salah satu cara kita untuk melakukan pencegahan.
Terhadap penyebaran COVID.
Hal yang kedua tadi, kalau di daerah itu memang bersama Satgas,
Terbukti bahwa daerah komplek itu tertutup.
Kita kenali orang per orang.
Tidak mungkin masuk orang luar gitu loh.
Dan bahkan bila perlu.
Ada penegakan prokes yang ketat.
Misalnya di PCR, ya kan?
Seperti halnya di rumah tangga kita.
Kita kan tahu bahwa anak, istri, suami.
Bagaimana dia menjalankan protokol kesehatan.
Nah, dengan kondisi semacam itulah.
Kita bisa memastikan bahwa sholat berjamaah di rumah saja.
Atau bisa di masjid dengan zona.
Atau di apa namanya, musola dengan zona hijau tadi.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah.
Karena apa yang dimaksud oleh Ketua MUI Provinsi.
Saya telah mengkonfirmasi.
Nanti saya kirim.
Supaya ini tidak ada hal yang kontroversi.
Jadi kita ini sebenarnya.
Itu tadi saya katakan.
Taswiyatul Manhaj wa Tansiqul Harokah.
Sehingga tidak membuat masyarakat bingung ya.
Saya kira begitu.
Mungkin saya tambahan, Pak Sekjen. Terima kasih.
Ya, benar, saya setuju yang disampaikan oleh Komisi MUI DKI ya.
Salah satu poin dari Fatwa nomor 14 2020 kan mengatakan demikian.
Bahwa dalam kondisi penyebaran COVID.
Tidak terkendali di suatu kawasan yang mengancam jiwa.
Itu umat Islam tidak diperbolehkan mengadakan sholat berjamaah.
Dan sholat Jumatnya diganti dengan sholat zuhur gitu.
Itu jika kawasan tersebut ditetapkan sebagai penyebaran COVID.
Yang tidak terkendali.
Demikian tambahan saya.
Istilah lain itu zona merah gitu ya.
Apalagi ada zona hitam.
Apalagi sholat Idul Adha yang hukumnya sunnah ya.
Ya, jadi sekali lagi ini memang.
Satgas harus duduk bersama ya.
Karena ini kita menghadapi masyarakat.
Masyarakat ini kan pikirannya macam-macam.
Ya, terus terang aja.
Ada masyarakat yang sampai sekarang
Tidak percaya kalau ada COVID.
Padahal sudah terbukti.
Bahwa banyak meninggal, banyak yang terinfeksi,
Rumah sakit penuh seperti.
Tapi ya itulah.
Ya, pengaruh media sosial yang luar biasa.
Menyebarkan berita hoax.
Berita fitnah, adu domba.
Ini harus kita luruskan ya.
Flyer yang berlogo MUI itu luar biasa.
Secara masif itu disebarkan oleh orang.
Padahal itu beritanya bohong.
Sudah kita luruskan.
Ada saja yang tanya lagi.
Sudah kita ada saja yang tanya.
Jadi ini memang harus kita buat.
Apa istilah itu ya?
Satu sistem penyebaran media ini.
Supaya sampai kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat tahu bahwa
COVID-19 itu berbahaya.
Nah, karena berbahaya,
Sholat itu bisa di tempat yang aman.
Nah, sementara menjaga kesehatan itu.
Nah, oleh karena itu,
Muakkad seperti berjamaah tadi.
Jadi jangan sampai logika kita dalam
Jangan yang sunat mengalahkan yang wajib.
Nah, ini perlu kita pertegas.
Kita harus mendahulukan yang wajib.
Supaya apa? Penegakan hukum.
Dalam hal ini sholat itu.
Amannya di rumah ya monggo.
Kita silakan di rumah.
Saya kira yang perlu kami tegaskan.
Yang sunnah jangan sampai mengalahkan yang wajib.
Karena di DKI sekarang sedang zona merah.
Memang tempat ibadah untuk sementara.
Ditutup sampai tanggal 5.
Bagaimana setelah tanggal 5.
Sampai tanggal 20 ketika Idul Adha.
Tentu saja kita berharap.
Situasinya akan lebih baik ya.
Mas Sony ada yang mau ditambahkan?
Sebelum kita akhiri.
Jika teman-teman tidak ada pertanyaan lagi.
Ya, jadi salah satu yang mungkin
Kita dorong adalah.
Kurban secara online mungkin, Mas Heri.
Sehingga bisa mengurangi.
Dan juga kami akan terus mengupdate.
Teman-teman wartawan juga bisa mendukung.
Bagaimana zonasi di masing-masing wilayah.
Sehingga masyarakat memahami.
Dengan informasi zonasi tadi.
Keputusan untuk sholat di rumah.
atau di masjid bisa diambil dengan benar.
Kita bisa melaksanakan karena pelaksanaan.
Idul Adha tahun lalu juga sangat baik.
Mudah-mudahan tahun ini juga bisa berjalan.
Dengan sangat baik.
Terima kasih, Mas Heri.
Baik, terima kasih Buya, Mas Sony.
Kemudian Pak Kiai Miftahul Huda.
Yang sudah berkenan pada menjadi narasumber.
Dalam konferensi pers hari ini.
Nanti jika ada perkembangan-perkembangan baru.
Tentu saja kita update ya.
Selama ini Satgas dan Majelis Ulama Indonesia.
Sudah bekerja sama sangat erat.
Dan sangat memberikan dukungan yang luar biasa.
Dalam rangka mencapai keselamatan bersama.
Ketika pandemi COVID-19 ini.
Saya akhiri konferensi pers sore ini.
Terima kasih atas semuanya.
Mohon maaf jika ada kekurangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Terima kasih, Buya.
Ya, makasih. Terima kasih, Buya.
Teman-teman.
terima kasih pak seri
Untuk memantau ya.
Ya, untuk pemantauan. Siap.
Pasti memastikan dilaksanakan.
Ki Agus, Pak Bayu.
Makasih, Mas Miftah.
Moralitas budi pekerti.
Moralitas budi pekerti.
Disambi ngezoom yang lain.